Menurut data BMKG, beberapa waktu belakangan sebagian besar wilayah di Indonesia, termasuk di Jakarta, mencatatkan suhu 34 hingga 36 derajat Celcius pada siang hari.
Peningkatan suhu harian ini juga diakui oleh sejumlah masyarakat.
Terasa panas banget ya, panas sekali. Wah, nggak tahu nih kira-kira apa ya.
Kalau saya jadinya panas begini, jadinya hawanya pengen minum es mulu nih Mas ya. Panas-panas banget soalnya cuacanya, istilahnya kita mau keluar juga jadinya males banget panas kayak gini ya Mas ya.
Cuacanya cukup panas ya, cukup terik, membuat dehidrasi juga, pusing juga, ya lebih banyak butuh vitamin C sih sebetulnya sih ya.
Panas banget akhir-akhir ini, kayak lebih panas daripada yang sebelum-sebelumnya.
Dan kayak kadang hujan, tapi.
Malu-malu gitu hujannya.
BMKG menyebut meningkatnya suhu yang terjadi beberapa waktu terakhir ini adalah akibat pengaruh semu matahari di sekitar Khatulistiwa.
Sekaligus masa peralihan dari musim kemarau ke musim penghujan.
Hal ini ditegaskan tidak berkaitan dengan siklon tropis Lion Rock yang terjadi di Laut Cina Selatan.
Maupun siklon tropis Kompasu di Samudra Pasifik sebelah selatan.
Lion Rock maupun Kompasu ini tidak akan masuk wilayah Indonesia.
Indonesia hanya kena ekor-ekornya, dampak tidak langsung berpotensi menimbulkan hujan dengan intensitas sedang hingga lebat.
Ya, dari pantauan cuaca di smartphone saya saat ini suhu tercatat di angka 32 derajat Celcius.
Kedua, hindari berolahraga saat cuaca sedang terik.
Ya, ketiga, hindari minuman berkafein terlebih dahulu karena bisa memperburuk dehidrasi.
Jika Anda memang harus beraktivitas di luar ruangan, jangan lupa menggunakan pelindung seperti topi, payung, ataupun krim tabir surya.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.